Sempat mengikuti sesi pemusatan latihan selama beberapa hari di Bali.
Pemain timnas senior Sandy Walsh harus kembali ke Belgia karena dipanggil klubnya KV Mechelen.
Meski demikian, pemain naturalisasi ini tetap bisa membela timnas dan akan kembali bergabung.
Saat melawan Brunei Darussalam di Malaysia nanti.
Beberapa kali mencicipi pemusatan latihan bersama timnas senior di Bali United Training Camp Gianyar.
Sandy Walsh harus kembali pamit meninggalkan Bali.
Sandy pun juga bakal absen pada laga perdana Grup A Piala AFF 2022 melawan Kamboja.
Di Stadion Utama Gelora Bung Karno 23 Desember mendatang.
Pemain naturalisasi ini dikabarkan meninggalkan pemusatan latihan.
Karena diminta klubnya KV Mechelen yang bermain di Liga Profesional Belgia.
Ketua Umum PSSI Muhammad Iriawan menyebut Sandy Walsh kembali ke klubnya untuk sementara waktu.
Dan akan segera bergabung bersama timnas saat mereka ada di Malaysia.
Ada hal yang menggembirakan dari Sandi menyampaikan dia berterima kasih kepada kita.
Bahwa dia sudah bisa bergabung dengan timnas.
Dia sampaikan dia cepat sekali beradaptasi dan timnas kita menurut Sandi.
Dalam keadaan performa yang cukup baik, membaik dan membaik.
Kemudian disampaikan juga bahwa kerjasama antar pemain sudah baik sekali. Ya.
Sandi kembali dulu ke klubnya.
Kalau diminta nanti akan kembali lagi bertemu di Kuala Lumpur.
Akan menyusul nanti kalau tanggal 24 dia akan kembali ya.